Daerah Culamega menjadi wilayah yang terkena dampak banjir terparah di Kabupaten Tasikmalaya.
Terlihat sejumlah pihak membersihkan lumpur pada Kamis sore.
Produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi memiliki laporannya.
Saat ini saya berada di Kampung Culamega, Desa Bojongsari, Kecamatan Culamega, Kabupaten Tasikmalaya.
Inilah ada satu tempat yang kemudian paling terdampak dari banjir dan juga tanah longsor yang kemudian terjadi beberapa waktu lalu.
Bahkan kemarin saja terjadi banjir bandang susulan yang kemudian merobohkan sejumlah warga ataupun rumah warga yang berada di sini.
Bisa dilihat di aktivitas di sini yang kemudian dilakukan oleh sejumlah pihak.
Bisa dilihat ada sejumlah anggota kepolisian dari Brimob Polda Jawa Barat saat ini tengah melakukan proses pembersihan begitu di salah satu rumah yang kemudian terdampak paling parah.
Dan kalau misalkan kita coba gambarkan kepada Anda situasi terkini yang menjadi fokus dari teman-teman tim warga di sini adalah bagaimana caranya untuk kemudian bisa mengevakuasi.
Sejumlah barang-barang yang kemudian ada di sejumlah rumah warga.
Bisa saya gambarkan kepada Anda, dan memang saat ini kesulitan yang kemudian dilakukan ataupun dialami oleh sejumlah pihak relawan di sini adalah bagaimana caranya untuk kemudian bisa melancarkan saluran air yang ada di sini.
Dikarenakan memang tanah dan juga lumpur serta batu-batuan ini yang ditengarai menjadi salah satu penyebab munculnya ataupun bertumpuknya lumpur-lumpur yang ada di sini.
Tidak ada waktu yang kemudian ditentukan paling cepat atau paling lambatnya.
Ini segera dilakukan ataupun segera dievakuasi.
Dikarenakan memang di dalam rumah sana masih ada sejumlah barang-barang yang kemudian bisa dimanfaatkan ataupun digunakan oleh korban yang saat ini mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Salah satu yang menjadi harapan dari warga di sini adalah terkait dengan cuaca yang bersahabat.
Dikarenakan memang jika turun hujan lagi, kemungkinan besar proses evakuasi atau pembersihan seperti ini akan semakin lama.
Kiki Haryadi, Kabupaten Tasikmalaya.